Menghadapi musim hujan dan mengantisipasi banjir di ibu kota,
Panglima Kodam Jayakarta Mayjen TNI Joni Suprianto memeriksa kondisi Sungai Ciliwung.
Pangdam menyusuri Sungai Ciliwung dengan perahu karet Rabu 21 November.
Pangdam Jaya bersama Kepala Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane.
Mengadakan inspeksi ataupun juga kunjungan memantau kondisi Kali Ciliwung.
Dalam rangka menghadapi musim hujan dan juga mengantisipasi banjir yang sering melanda ibu kota.
Sejauh ini kami masih menelusuri sepanjang Sungai Ciliwung bersama para petugas dari TNI Angkatan Darat.
Seperti itu kita akan melihat memang sejauh ini kalau terpantau oleh kami di belakang.
Ataupun juga di pinggiran, di bantaran Kali Ciliwung banyak sekali terdapat sampah-sampah.
Begitu yang tidak sempat.
Terangkat ataupun juga tidak sempat dibersihkan oleh warga masyarakat yang ada di sekitar sepanjang Kali Ciliwung ini.
Perjalanan Pangdam Jaya dimulai dari Rindam Jaya Condet hingga pintu air Manggarai sejauh 13 km.
Kegiatan ini dilakukan untuk melihat beberapa tempat yang rawan banjir.
Menurut Pangdam Jaya, untuk mencegah banjir, pihaknya bersama beberapa unsur terkait.
Sudah siap membangun turap dan jalan inspeksi.
Ini adalah awal musim penghujan.
Kami menghimbau untuk masyarakat semuanya untuk tidak membuang sampah di sungai.
Karena nanti berpotensi untuk banjir.
Kepala Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane BBWSCC,
Kementerian PUPR Bambang Hidayah mengatakan.
Ada 6 wilayah rawan banjir yang menjadi fokus perhatian untuk dinormalisasi.
Yang akan diikuti dengan naturalisasi sungai.
Cuman kita tentunya harus meninjau dulu lokasi-lokasi titik-titik mana yang space-nya cukup luas.
Tadi udah kami sama-sama lihat di lapangan.
Ada banyak juga lokasi-lokasi space yang cukup lebar.
Nah, kalau yang sudah lebar bisa kita kerjakan normalisasi secara natural.
Bambang Hidayah menambahkan, program normalisasi sungai sudah mereka kerjakan.
Sepanjang 16 km dari 33 km yang ditargetkan hingga akhir 2017.
Namun program ini terpaksa harus dihentikan sementara.
Sambil menunggu proses pembebasan lahan selesai dilakukan.
Arman Helmi, Jakarta.
Dan demikian CNN Indonesia.
Update kali ini, program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.